Jalan mau ke rumah Pak Teddy.
Iya. Mau ke rumah Pak Teddy.
Gue mau tahu tuh dokter bisa kagak ngomong ke Pak Tedinya.
Gue yakin tuh dokter kagak bakal bisa.
Poy, lu kenapa sih?
Lu dendam amat sama tuh dokter.
Emangnya lu kenal sama tuh dokter?
Asal lo tahu.
Dia mau ngambil Uya.
Yan, mukanya jangan ditekuk gitu dong.
Saya semakin jauh sekali dari Mas Apoy.
Apa ini semua karena ada Neneng di antara aku sama Mas Apoy?
Kalau masalah itu.
Aku gak berani ngomong banyak sih, Yan.
Apa saya tanya langsung saja ya ke Mas Apoy?
Tentang gimana kelanjutan hubungan saya sama Mas Apoy.
Boleh aja sih.
Tapi soal Dimas yang waktu itu kamu ceritain itu gimana?
Ya, tapi hati saya lebih condong ke Mas Apoy, lu.
Iya, tapi kan Bang Apoy belum condong ke kamu.
Oh, rupanya datang.
Kalau yang ini namanya Bang Tommy, Bah.
Bang Paang, Mas Tommy, sebelumnya saya minta maaf.
Karena kalian berdua sudah lama menunggu saya.
Oh iya, maaf, ada keperluan apa ya mencari saya?
Kami itu diminta sama Ustadz Beling untuk menemui Ustadz.
Untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan santri dari pesantren An-Nur, Ustaz.
Maksudnya pertanyaan apa?
Jelasin lagi dong.
Saya tuh sempat ditanya sama santri Ustadz tentang alasan yang masuk akal kenapa kita harus sholat Ustadz.
Kalau itu sih jawabannya sebaiknya kita keluar saja.
Kan Ustadz baru masuk.
Masa udah keluar?
Ngapain keluar, Pak?
Kita keluar saja.
Nanti jawabannya ada di luar.
Baru masuk keluar.
Salah nanya kali lu, ah.
Kamu kali keluar.
Sudah, yuk.
Gantian, pala Ambo sekarang kau pijit yo.
Eh, ente ngitung cepet banget deh.
Udah gitu pijitannya kagak berasa lagi.
Ulang dah, ulang ya.
Ulang yang bener.
Mentang-mentang kepala kau gadang yo.
udah enggak merasa
Yuk, yuk.
Gantian ya, ane pijitin, rasanya kenceng pijitannya kayak gimana?
Sini gantian, gantian. Enggak. Enggak usah kamu. Gabuk. Bisa pecah pala aku kepijat.
Aduh, aduh, aduh, gabuk, Irman, ada apa ini teh? Ini Mang Kandar, dia mijitin.
Ane kenceng. Ane mau balas dia, dia kagak mau, Mang Kandar. Ah, kau balas dendam.
Balas dendam itu tidak boleh gabuk. Yuk makan dari yuk. Ya iya atuh, apalagi sekarang.
Teh bulan puasa. Waduh, nanti gak dapat pahala tuh. Lagian kamu teh pada.
Mijitin mijitin apaan itu teh? Irman sama Gabuk kepalanya pusing, Mang Kandar.
Mengurusi si Rimba yang udah beres-beres. Iya, Mang Kandar. Tuh bocah kagak ada.
Nurut-nurutnya sama kita. Ya atuh dinasehati. Jangan ada jarak.
Jangan ada tembok, kenali dia, apa kesukaannya. Nah, dinasehatinya teh dengan.
Kesukaannya dia, ngerti? Oh, begitu ya, Mang. Ya kalau begitu mah Mamang mau.
Ngambil ikan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Makasih ya, Mang Kandar.
Ditendang, biasaan kok. Ini pakai tangan, Man.
Tadi kan kita nanya belum dijawab. Kok dia malah nyiram tanaman ah? Saya juga nggak ngerti.
Tom, gak paham saya. Ya kalau kagak ngerti lu tanya dong. Saya nanya. Iya. Masa mak gua
Gue yang nanya. Ustadz, maaf. Pertanyaan yang tadi belum dijawab, Ustadz. Sekarang saya mau.
Bertanya kepada kalian berdua.
Bagaimana jika tanaman yang ada di depan saya ini tidak kita siram? Padahal hari sedang panas.
Pertanyaan masa dijawab pakai pertanyaan sih?
Ya pasti tanamannya kering, Ustadz, karena kekurangan air dan tumbuhnya juga pasti.
Nggak bagus. Nah, bagaimana jika tanaman yang kering ini diterpa oleh angin?
Terpa angin. Iya, kalau diterpa angin pasti rapuh, tumbang. Betul, Ustaz. Nah, begitu juga manusia ini.
Manusia ini ibarat sebuah tanaman, dan teko yang menyiram air ini ibaratnya sebuah ibadah.
Jadi apabila kita tidak beribadah, hidup kita ini akan lemah dan hati kita menjadi rapuh.
Begitu pula dalam kehidupan sehari-hari kita. Kita ini gampang terombang-ambing karena lemahnya iman.
Kita. Oh, gitu ya. Gitu gimana? Doang.
Sama kayak si Obi sih. Pe, buruan Pe. Jalan udah kayak keong loh.
Buru, gak usah pakai nengok ke belakang. Mana sih buru-buru, Pak? Ini gua juga udah cepet banget jalan.
Punya jalan mau ke rumah Pak Teddy.
Mau ke rumah Pak Teddy. Gue mau tahu tuh dokter bisa kagak ngomong ke Pak Teddy-nya.
Dan gue yakin tuh dokter kagak bakal bisa.
Poy, lu kenapa sih? Lu dendam amat sama tuh dokter. Emangnya lu kenal sama tuh dokter?
Asal lu tahu, tuh dokter saingan gue, Pi. Dia mau ngambil Wianti gue.
Yang tadi itu? Iya. Dokter? Iya. Saingan lu? Iya.
Tuh dokter masa depannya cerah bener.
Lu lagi sakit hati begini, lu dondonin kayak begitu. Lu gua gulung nih.
Makanya dari tadi gue kesal sama lu, jalan lelet.
Gue mau ngejar tuh orang.
Gue mau tahu sejago apa Dimas ngelobi orang, ngelobi Pak Teddy.
Dia udah bikin perhitungan sama gue.
Dan yang jelas gue akan bikin perhitungan buat di atas nama Wianti gue.
Nah, bodo amat. Weh, weh, weh, weh. Apaan?
Bisa jadi deh.
Kok nggak jadi? Gue semangat.
Niat lu aja udah beda, Poy. Bukan mau buat bantuin musola lagi.
Udah deh, sekarang kita fokus aja sama masalahnya.
Kita diamanahin buat ketemu Ustadz Rehan.
Udah masalahnya itu aja.
Semakin cepat kita ketemu Ustadz Rehan.
Semakin cepat kita ngelarin amanahnya.
Nah, semakin cepet juga lu mau ngelamar Wianti, gua.
Sama Ruyanti deh, ya.
Lu jangan marah-marahnya doang, Poi.
Gimana lo mau bisa ngelamar Wianti kalau lo cuma bisa marah marah doang?
Nah, lu ngelamar Wianti aja takut.
Bagaimana itu dokter kagak ngembat tuh Suyanti.
Udah tunggu gua, nggak jadi.
Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Umi sama bidadari-bidadari surga anak kok tidak lewat-lewat.
Percuma dong ana baca Al-Quran di sini.
Ini teh puasa.
Suara keras begitu mah tambah haus atuh.
Kalau puasa kita tidak dapat pahala.
Yang ria siapa ya, Mang Kandar?
Ana lagi baca ayat suci Al-Quran di bulan Ramadan.
Ana tadarusan.
Tidak salah, tapi kurang tepat.
Mendingan kamu teh baca Al-Qur'annya di kamar atau di masjid saja.
Ada saja yang usil sama hobi ana.